Industri pertahanan nasional mencetak sejarah baru.
Badan usaha milik negara yang bergerak di bidang industri galangan kapal, PT PAL, resmi meluncurkan kapal selam rakitan anak bangsa bernama KRI Alugoro 4.
KRI Alugoro 405 adalah kapal selam kelas 209-1400 yang merupakan bagian dari kontrak pembelian tiga kapal selam dari Korea Selatan.
Dua kapal sebelumnya dibuat di Korea Selatan, sedangkan satu kapal lain dirakit di PT PAL di Surabaya sebagai bagian dari transfer teknologi.
Adapun kontrak pembelian dilakukan pada 2011 senilai sekitar 1,2 miliar dolar Amerika Serikat.
Dengan berhasilnya perakitan kapal selam ini, pada masa mendatang PT PAL diharapkan dapat memproduksi sendiri kapal selam sejenis.
Dalam kata lain, pihak DSME Korea Selatan.
Selaku main kontraktor diberikan kepercayaan untuk melakukan transfer of teknologi dalam rangka meningkatkan kapasitas PT PAL Indonesia secara gradual.
Agar pada gilirannya nanti mampu untuk membuat kapal selam nasional secara mandiri.